Setelah sempat dinyatakan buron, sopir truk tangki BBM yang terbakar di jalan tol Surabaya Porong menyerahkan diri ke Mapolres Sidoarjo, Jawa Timur pada Kamis malam.
Diantar oleh teman kerjanya Muhammad Anik, sopir truk bermuatan bahan bakar Pertamax yang terbakar di jalan tol arah Surabaya menuju Porong, kilometer.
Kamis pagi kemarin akhirnya menyerahkan diri ke Mapolres Sidoarjo.
Anik sempat melarikan diri ke pool truk milik Pertamina di kawasan Kali Anak, Surabaya sesaat setelah truknya terbakar.
Aparat kepolisian yang menerima penyerahan diri Anik langsung melakukan penyelidikan.
Anik masih diperiksa sebagai saksi.
Menurut pengakuan sang supir, terbakarnya tangki tersebut disebabkan oleh percikan api yang muncul setelah truk membentur tiang penyangga jembatan layang di jalan tol itu.
Itu langsung gini, jadi apa tuh istilahnya? Ya tidak nyangka ya, kabin itu langsung jatuh ke mana? Ke aspal ya Pak Heri ya. Langsung ke aspal, jadi Pak Ani itu jatuh di aspal gini. Keanehannya di situ, jatuh di aspal gini terus ngoleng ke kanan itu, ke tengah pembatas jalan itu.